Mahkamah Konstitusi memastikan Hakim Konstitusi Anwar Usman tidak akan dilibatkan dalam persidangan perselisihan hasil pemilu atau pemilihan umum atau PHPU.
Ini merupakan merujuk pada putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi MKMK nomor 2 tahun 2000.
Ini disampaikan juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono dalam program Kompas Petang Kompas TV.
Selain tidak dilibatkan dalam sidang perselisihan Pilpres, Anwar Usman juga tidak dilibatkan dalam persidangan sengketa Pileg manakala berpotensi adanya konflik kepentingan.
Berdasarkan putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi bulan Oktober atau November lalu.
Memang Hakim Anwar Usman tidak diperbolehkan untuk memeriksa dan memutus.
Perkara perselisihan hasil pilpres.
Dan itu yang kemudian dipegang, itu yang ditaati oleh Mahkamah Konstitusi.
Sehingga pilpres nanti akan disidangkan dalam sidang pleno yang terdiri dari 8 hakim konstitusi.
Usai KPU menyampaikan hasil perolehan suara pemilihan presiden dan pemilihan legislatif 2024.
Kini perhatian publik menuju ke tahap selanjutnya.
Yakni perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Sabtu kemarin, tim pemenangan Ganjar Mahfud mendatangi Mahkamah Konstitusi untuk mendaftarkan gugatannya.
TPN Ganjar Mahfud menyerahkan bukti-bukti dari laporan dugaan pelanggaran dan kecurangan di pemilu 2024.
TPN datang tanpa dihadiri Capres-Cawapres Ganjar Mahfud.
dalam perhubungan dengan tpn tpn menerima pemerintah yang berpengaruh
Menyertakan 4 kontainer berkas dalam pendaftaran gugatan.
Gugatan ini berfokus pada dalil pelanggaran pemilu 2024 yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
TPN menyebut seluruh dugaan kecurangan berawal dari nepotisme yang berujung penyalahgunaan kekuasaan.
Demokrasi itu penting, supremasi hukum itu penting, konstitusi itu penting.
Dan kita tidak ingin itu diinjak-injak.
Nah, kita melihat asal muasal ini semua adalah nepotisme.
Sekali lagi saya ucapkan, nepotisme yang membuahkan abuse of power, penyalahgunaan kekuasaan yang terkoordinasi.
Nah, ini yang menjadi inti dari persoalan kebangsaan dan kenegaraan yang kita hadapi ini.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang tanpa diikutin oleh calon wakil presiden.
Menghadapi sengketa pemilu 2024, Partai Gerindra bakal memperkuat keputusan KPU yang menyatakan Prabowo Gibran pemenang Pilpres 2024.
Sekjen Partai Gerindra, Ahmad Muzani meyakini gugatan pemilu akan kalah karena bukti yang tidak akurat.
Kita akan memperkuat keputusan.
KPU bahwa sangkaan dan tuduhan yang dialamatkan kepada KPU atas kemenangan 02 adalah sangkaan dan tuduhan yang lemah, tidak berdalil, tidak berdasar, tidak terbukti.
Perselisihan hasil pemilihan umum tidak hanya sekadar menjadi rutinitas tahapan pemilu.
Namun kredibilitas Mahkamah Konstitusi menjadi pertaruhan dalam menyelesaikan sengketa pemilu yang ada.
Banyak pihak yang menunggu bagaimana MK akan bersikap untuk mengambil gebrakan hukum dan memberikan keadilan bagi semua pihak.